Ayo kita hitung, ayo kita hitung. Ya.
Aku nggak tahu aku harus cari bunda.
Ke mana ya Allah?
Tolong beri aku.
Petunjuk untuk menemukan.
Bunda aku ya Allah.
Aku mau ketemu sama orang.
Mana mereka sekarang?
Petunjukmu ya Allah.
Mas, sarapannya udah siap nih.
Soalnya kebutuhan dapur udah pada habis.
Aku lagi nggak bisa kasih kamu uang.
Aku lagi kesulitan banget.
Masa sih, Mas?
Jangan-jangan kamu menghabiskan uang kamu.
Untuk perempuan lain ya?
Kamu nuduh aku?
Harusnya kamu sadar selama ini kamu yang menghambur-hamburkan uang untuk keperluan yang gak penting.
Aku begini demi masa depan kita.
Kok kamu malah jadi balik nuduh aku sih, Mas?
Kan sudah menjadi kewajiban kamu untuk menafkahi aku.
Aku gak nuduh kamu loh.
Selama ini kan aku kasih kamu uang bulanan 50 juta untuk kebutuhan kamu.
Untuk keperluan kamu.
Ini itu masih kurang.
Sekarang kamu main hitung-hitungan sama aku ya, Mas?
Asal kamu tahu ya, Mas.
Aku melakukan ini supaya aku bisa selalu tampil cantik di mata kamu.
Di mata teman-teman.
Aku menikahi kamu bukan karena penampilan kamu.
Aku mencintai kamu.
Dan yang aku butuhkan dalam pernikahan kita saat ini adalah.
Aku sudah berusaha sekeras mungkin.
Untuk kasih kamu anak.
Tapi kalau Tuhan belum mengizinkan gimana, Mas?
Kamu duduk dulu.
Dengar aku ya.
Kita bisa ke dokter.
Dan kamu bisa mengikuti program kehamilan.
Bukannya aku gak mau.
Tapi aku rasa kita belum perlu ikut program apa pun.
Perlu gimana lagi sih?
Aku yakin kita pasti akan punya anak.
Tanpa aku harus ikut program hamil.
Kamu percaya sama aku ya, sayang? Ya. Mas Vero nggak boleh tahu kalau kandungan.

Ini kan daerah umum.
Bukan wilayah kekuasaan kamu doang.
Jadi orang yang mau ngamen di sini bebas.
Oh, ngelawan ya?
Ngelawan. Kalian berdua mau?
Gue laporin ke kepala preman.
Iya, bola preman.
Udah, ikutin aku aja.
Tapi kan udah.
Gak usah laporin kita ke kepala preman.
Kita pergi dari sini.
Sudah lebih dari 2 tahun mama meninggal.
Aku belum terbiasa, Ma.
Aku belum bisa menjadi anak yang berbakti buat mama.
Bahkan sampai mama meninggal.
pening kamu lapar gak
aku lapar banget
iya aku juga lapar

Aku terpaksa harus kasih semua uang kita.
Kalau enggak, mereka bakal panggil bos preman.
Aku takut banget sama bos preman.
Ya udah, nggak apa-apa kok. Aku masih punya uang simpenan.
Buat kita makan.
Kamu gak apa-apa?
Mending kamu bersih-bersih aja dulu.
Di keran air yang waktu kita.
Kamu masih inget kan?
Iya, aku masih ingat kok.
Oke Bening, aku beli makan dulu ya.